Era, gue nggak percaya kalau misalnya Laura ngelakuin kejahatan besar yang kayak lo bilang tadi.
Ya, lihat aja nanti.
Pak, kenapa sih aku dipanggil? Emang aku salah apa?
Bapak mau tanya, apa benar kamu pernah masuk ke dalam ruangan ini?
Aku nggak pernah. Ya nggak mungkin lah, Pa. Nggak pernah lah.
Terus ke mana lagi nih?
Aja mereka nggak nemuin aku capek banget lari.
Sekarang nggak salah lagi. Pasti dia ada di dalam sini. Kita lihat aja yuk.
Hah? Masa sih? Dia nggak mungkin dong ada di sini.
Awas lo sampai salah.
Lu sih, gue bilangin dia tuh gak mungkin ada di sini. Lu tetep aja ngotot ke sini.
Ya mana tahu kan si Laura ada di dalam. Gimana sih kalian? Sotau sih lo.
Kok berantakan gini sih? Kalian ngapain di sini? Hah? Sengaja berantakin gudang?
Heh, OB alias tukang suruh. Berani-beraninya lo marah-marah sama gue.
Pikir lo siapa? Lo ngaca dong. Eh, yang gak jual sini tuh kita-kita.
Belagu banget sih lo jadi orang.
Jangan mentang-mentang kalian orang kaya, seenaknya mau nyuruh-nyuruh.
Hah? Nanti gue laporin sama kepala sekolah kelakuan lo semua.
Cepat kalian pergi dari sini.
Udah deh, Ra, mending kita pergi aja. Kita kan mau nyariin si Laura.
Aduh, aku harus lari lagi dari sini.
Kalau enggak, orang-orang yang datang ke sini pasti ngira aku mau nyuri uang.
Padahal kan enggak.
Ah, itu dia.
Oh my gosh, aku harus lari.
Ra, lu kenapa?
Eh, jangan mesra-mesra di sini dong, bikin iri aja lu.
Era, serius nih. Lu kenapa sih? Kok nggak karuan gini sih?
Aku tuh.
Lari-lari kayak gitu.
Kan. Era sama si CS tuh ngejar-ngejar.
Aku udah lari-lari ke mana-mana, aku tuh capek, aku takut.
Kok berhenti sih, Ra?
Tuh, liatin si Laura.
Jangan-jangan dia ngadu sama Glenn.
Kalau dia ngadu, bisa berabe nih masalahnya.
Yang ada Glenn tambah benci sama gue.
Ya ampun Era, segitu banget sih lu sama dia. Lu beneran suka sama si Glenn?
Ih, apaan sih?
Pakein dong ke kupingnya Teti. Iya.
Gue makin kepala lu. Permisi.
Maaf, Pak, saya ada perlu dengan Laura.
Laura, tolong kamu keluar sebentar, ikut ke ruangan saya.
Kok si Laura dipanggil kepala sekolah ya?
Jangan-jangan dia bikin kejahatan besar lagi.
Sampai-sampai dia dipanggil langsung sama kepala sekolah.
Eh, kalian kalau nggak tahu kejadian sebenarnya,
Jadi nggak usah ngegosip.
Yeay, bisa aja kan dia bikin kesalahan besar.
Sampai-sampai kepala sekolah manggil dia langsung.
Eh, Era, gue nggak percaya kalau misalnya Laura ngelakuin kejahatan besar.
Ya, lihat aja nanti.
Pak, kenapa sih aku dipanggil?
Emang aku salah apa?
Bapak mau tanya.
Benar kamu pernah masuk ke dalam ruangan ini?
Aku gak pernah.
Ya nggak mungkin lah, Pa. Nggak pernah lah.
Maaf, apa saya bisa minta sidik jari Anda?
Sidik jarinya sama dengan yang ada di lemari besi itu.
Jadi benar, anak ini yang mencuri,
Benar? Enggak, Pak. Aku nggak pernah nyuri.
Gak mungkin, gak mungkin. Aku gak pernah nyuri, enak aja.
Sebaiknya kamu ikut saya ke kantor polisi.
Kamu harus mempertanggungjawabkan semua perbuatan kamu.
No! Pokoknya aku nggak salah, aku nggak mau tanggung jawab. Nggak mau! Ayo. Nggak. Ki, Laura.
nggak nggak nggak
Ya?
Tadi belum balik-balik juga.
Iya, Eyang. Aku juga gak enak.
Ada apa sih?
Ada apaan ya?
Eh, daripada penasaran, mendingan kita cari tahu aja.
Pak.
Ya, ada apa?
Mau izin ke perpustakaan.
Yuk. Ya udah, silakan.
Sih, gue jadi penasaran deh. Ada apa sih sama si Laura?
Maksud lo kita izin keluar juga, gitu?
Ya nggak bisa lah, Ra. Yang izin keluar itu udah banyak.
Misi, Pak.
Saya boleh izin keluar dulu nggak?
Loh, teman kalian aja belum kembali ke kelas. Sekarang kalian mau izin keluar.
Pak, sebentar aja, Pak. Boleh ya?
Aduh, gimana ya?
Ah, udah kalau kayak gitu kita keluar aja semuanya.
Kita.
kita semua mau keluar
kita semua mau keluar
kita semua mau keluar
Pak.
Pak.
Laura.
kita semua mau keluar
kita semua mau keluar
Gitu. Itu dia.

Ngapain kalian di sini?
Ayo kembali ke kelas kalian.
Pertunjukan yang sangat menarik.
Biar mampus tuh cewek.
Gue colok juga tuh mata satu lagi.
Aku tuh gak salah, ini semua gara-gara lo, tau gak sih?
Tadi saya sendiri kok yang lihat dia keluar ruangan keuangan.
Pasti dia yang nyuri uangnya.
Apa benar kamu melihat Laura keluar dari ruangan saya? Iya, Bu. Iya, Bu. Malahan saya.